Kementerian Luar Negeri mengucapkan bela sungkawa kepada keluarga Harina Hafiz.
Warga negara Indonesia yang menjadi korban kecelakaan pesawat Ethiopian Airlines.
Korban yang bekerja di World Food Program PBB telah menikah dengan warga negara Italia dan tinggal di Roma.
Dari 157 orang yang menjadi korban, 7 di antaranya adalah staf dari World Food Program PBB.
Kemenlu juga telah berkoordinasi dengan pihak kedutaan RI di Kenya dan di Ethiopia.
Jadi kan karena perbedaan waktu yang cukup banyak dengan KBRI Roma.
Karena yang almarhumah bertempat tinggal di Roma.
Maka duta besar kita di Roma sudah menghubungi keluarga dan sudah berkunjung ke pihak keluarga.
Almarhumah menikah dengan warga negara Italia dan kita secara langsung menyampaikan duka cita kita kepada pihak keluarga.
Sementara itu, dilansir dari detik.com,
Kementerian Perhubungan melarang pengoperasian pesawat Boeing 737 MAX 8 untuk sementara waktu.
Hal ini dilakukan untuk memastikan kondisi pesawat jenis tersebut laik terbang.
Inspeksi akan dimulai hari Selasa dan apabila ditemukan masalah, maka pesawat tersebut akan langsung dilarang terbang.
Anggota Ombudsman Bidang Transportasi, Alvin Lee, juga menyatakan hal yang sama.
Larangan perlu dilakukan demi keamanan dan kenyamanan penumpang.
Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.